Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo menjamin bahwa stok hewan kurban yang sehat siap.
Untuk Idul Adha sebanyak 1,7 juta ekor. Hewan kurban berasal dari wilayah yang aman dari
Penyebaran penyakit mulut dan kuku dan akan melalui proses perjalanan yang terhindar dari
Penularan. Usai rapat kerja bersama Komisi 4 DPR pada Senin 13 Juni, Menteri Pertanian mengatakan
Bahwa pihaknya menyiapkan 1,7 juta ekor sapi untuk keperluan kurban dari populasi ternak sapi.
Sebanyak 16 juta ekor. Kementan sudah memetakan daerah asal ternak sapi yang akan diambil, yaitu
Dari daerah hijau atau daerah yang aman dari penyebaran PMK. Dari 18 provinsi yang merupakan
Daerah penularan, Kementan mencatat sekitar 170 kabupaten masuk kategori zona merah di tingkat

Diberangkatkan. Kemudian akan dibawa melalui jalur darat dan laut.
Untuk menghindari potensi penularan dari dan kepada hewan lainnya.
Idul Adha kebutuhan yang ada kita sudah persiapkan 1,7. Ingat, daerah hijau kita masih sangat banyak.
Daerah hijau itu daerah yang belum suspek. Oleh karena itu tinggal daerah suplainya kita persiapkan.
Ya, dan sejumlah yang ada, kemudian daerah demandnya daerah.
Kebutuhan konsumsinya ada, kemudian prosesnya kita jaga.
Bahkan kita berharap semua sudah terdata 14 hari sebelum.
Dan ini sudah mulai.
Ingat, kita punya populasi ternak sapi itu ada 16 juta.
Yang terkena katakanlah 100 sampai 200 ribu, katakan quote and quote.
Tentu datanya yang tidak akurat banget, kurang lebih seperti itu.
Maka tentu saja kita pede bahwa ini.